Kalau ditanya bagaimana sikap Kemenpora, sama dengan siapa pun yang ditanya.
Tentu saja merasa prihatin.
Setiap kali ada kejadian selalu ada kata-kata yang selalu kami ucapkan.
Semoga ini yang terakhir kalinya.
Dulu sering terjadi, bahkan belum lama ini juga terjadi.
Tapi ternyata masih ada korban berikutnya.
Kami tadi sudah mendapatkan paparan dari Bobi.
Apa sih langkah-langkah tegas yang akan disampaikan?
Sekali lagi kami turut prihatin dan turut berduka atas musibah tersebut kepada keluarga supporter.
Semoga diberikan kesabaran dan ketabahan.
Berikutnya yang tidak kalah pentingnya adalah.
Kenapa hari ini kami adakan jumpa pers?
Karena memang Kemenpora harus ada sikap.
Tapi harus ada sikap.
Itu sebabnya nanti akan disampaikan secara langsung pada rekan-rekan media.
Karena kalau satu persatu malah kasihan.
Karena isinya potretnya tidak utuh.
Makanya itulah sebabnya.
Tadi siang kami sudah rapat dengan Bobi.
Lanjutkan lagi sebelum datang ke sini.
Dan kami tidak ingin berpanjang-panjang.
Selaku Ketua Umum BOPI untuk menyampaikan keterangan persnya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.